Banjir bercampur lumpur melanda sejumlah kawasan di Semarang, Jawa Tengah.
Selain melumpuhkan jalur Pantura, genangan air juga merendam ratusan rumah warga.
Banjir terjadi sejak Senin dini hari menyusul hujan deras yang terjadi di kawasan Ungaran.
Banjir kali ini bercampur lumpur akibat jebolnya tanggul sungai Banjir Kanal Timur.
Kawasan terparah yang dilanda banjir adalah jalur Pantura di Jalan Kaligawe, Semarang Timur.
Seluruh permukaan jalan tertutup air hingga ketinggian lebih dari setengah meter.
Semua kendaraan yang hendak menuju ke arah Demak terpaksa memutar arah guna menghindari mogok.
Sejumlah pengguna jalan mengeluhkan banjir ini karena mengganggu perjalanan mereka.
Mas, menghambat, terutama bagi aktivitas nih jadi nggak lancar.
Banjir juga menggenangi ratusan rumah warga di Kampung Sawah Besar, Semarang Utara.
Warga tidak menyangka datangnya banjir karena hujan di daerah mereka hanya sebentar.
Aktivitas warga pun terganggu.
Ya tidak ada bantuan apa-apa.
Mengganggu aktivitas.
Ya, nggak bisa kerja, nggak bisa tidur.
Masuk ke dalam.
Masuk dalam sih.
Masih.
Meski makin surut, warga dihantui kekhawatiran terjadinya banjir susulan.
Sebab hujan deras diprediksi akan berlangsung hari ini.